Sekarang saatnya kita terbang ke benua Eropa untuk mengunjungi negara Rusia untuk melihat bagaimana suasana Ramadan di sana.
Saat ini kami telah terhubung dengan Prinanda Rahba, seorang warga negara Indonesia yang sedang beribadah puasa di sana.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Rina, apa kabar?
Halo, alhamdulillah baik.
Alhamdulillah. Mbak Rina, ini kan kalau tadi saya lihat lokasinya ini di kota Rostov-on-Don ya, betul tidak?
Ya, betul betul, Kak.
Oke, Mbak Rina, saya penasaran sebenarnya tadi saya sempat lihat maps juga karena nama kotanya agak asing buat saya.
Ini cukup jauh ya dari ibu kota, dari Moskow. Mungkin bisa diceritakan latar belakangnya, kenapa sekarang ada di kota tersebut dan kegiatannya seperti apa Mbak Rina di sana?
Oke, kalau misalnya ngomongin tentang kenapa bisa ada di kota Rostov ini, karena mungkin kotanya paling ada di selatan Rusia, jadi nggak terlalu dingin ya.
Karena kan dulu mikirnya.
Aduh, kalau misalnya kayaknya kalau terlalu ke utara kayaknya akan dingin banget gitu kan.
Terus juga kebetulan sebelumnya juga ada temen juga di sini, jadi udah ada kenalannya nih gitu. Jadi ya udah deh, pilih kota ini aja gitu.
Terus kalau misalnya kegiatannya sih sekarang pastinya lagi kuliah aja, terus lagi lanjutin skripsi nih.
Oke, semangat ya biar bisa segera selesai begitu.
Tapi Mbak Rina, kalau saya mau tanya sekarang di sana lagi musim apa dan berapa lama waktu berpuasa di sana?
Sekarang kebetulan kita lagi puasanya bertepatan di musim semi, jadi puasanya itu lebih cepat gitu daripada tahun-tahun sebelumnya gitu.
Kalau misalnya sekarang tuh kayak kita buka puasa itu sekitar jam

jadi jam tujuh tuh dari jam tiga jadi sekitar kayak enam belas tiga puluh
jadi jam tujuh tuh dari jam tiga jadi sekitar kayak enam belas tiga puluh

eee enam belas jam ya kalau nggak salah gitu lima belas atau enam belas jam untuk tahun ini kayak gitu sih
15 atau 16 jam untuk tahun ini kayak gitu sih.
Tapi kalau misalnya tahun-tahun sebelumnya, pasti akan lebih lama lagi sih.
Ya memang cukup lama sebenarnya ya untuk melakukan ibadah puasa di Rusia. Tapi yang penting tetap jaga kesehatan biar kuat ya, Mbak.
Tapi yang kami juga penasaran untuk dijelaskan oleh Mbak Rina sendiri.
Sebenarnya secara garis besar apa sih perbedaan?
Yang benar-benar terasa seperti itu ketika berpuasa di Rusia dengan di Indonesia?
Perbedaannya sih kalau misalnya yang paling terasa banget itu adalah suasananya ya.
Karena suasananya itu kan di sini tuh bener-bener yang kayak.
Kalau misalnya lagi puasa kayak gini ya bener-bener kayak biasa aja gitu.
Nggak ada apa-apa gitu.
Kalau misalnya di Indo kan apalagi pas baru-baru puasa tuh ya.
Biasanya suka ada beduk gitu kan.
Atau ada arak-arakan, pawai dan segala macam.
Kalau di tempat aku sih kayak gitu ya rata-rata gitu.
Kalau misalnya di sini tuh bener-bener kayak ya udah kayak nggak ada apa-apa gitu.
Karena mayoritas di sini kan juga.
Mayoritas agama sebenarnya agama yang paling pertama di sini itu.
Yang paling besar mayoritasnya adalah Kristen Ortodoks gitu.
Jadi untuk Ramadan sendiri ya.
Seperti tidak ada apa-apa gitu.
Bahkan pernah waktu itu di tahun-tahun sebelumnya.
Saya itu pada bertepatan dengan Lebaran.
Itu adalah minggu-minggunya lagi minggu-minggunya ujian gitu.
Jadi ada yang di mana bahkan temen aku merasakan bahwa di hari Lebaran.
Jadi kita paginya itu sholat Id.
Siangnya itu kita ada ujian gitu.
Jadi lebarannya tuh lebih ke deg-degan gitu.
Karena sambil mau ujian juga gitu.
Tapi sekarang udah nggak kayak gitu.
Kebetulan lebih maju lagi.
Jadi alhamdulillah bisa tenang sedikit gitu.
Lebaran dulu nikmatin, baru deh pusing-pusing ujiannya.
Berarti banyak banget hal yang dikangenin pasti ya.
Begitu karena tadi suasananya berbeda.
Tapi kalau kita lihat.
Kan sekarang situasi militer dan juga politik lagi memanas di Rusia.
Ini kira-kira ada pengaruh nggak sih dengan umat muslim yang menjalankan ibadah puasa di sana?
Oke, kalau misalnya dihubungin sama spesial operasi sih.
Sebenarnya nggak ada, kita nggak berimpact apa pun gitu ya.
Kalau misalnya apalagi dengan Ramadan di sini gitu.
Jadi semuanya masih aman terkendali juga.
Dan jadi kayak semuanya lancar gitu.
Alhamdulillah kalau lancar ya Mbak Rina.
Iya, tadi tuh saya lihat di layar seru banget.
Kayaknya sedang ada kumpulan.
Bukber kayaknya itu ya tadi.
Sebenarnya lagi bukber.
terus habis itu di tengah ada makanan gitu ya
Gitu ya.
Nah, mungkin bisa dijelaskan.
Mbak, itu kegiatannya seperti apa sih?
Dan rutin nggak bukber seperti itu di Rusia atau di tempat Mbak Rina sekarang?
Iya, kebetulan kan kita di Rostov ini tuh sebelumnya tuh kita ada banyak banget ya.
Orang Indonesianya gitu.
Mahasiswa Indonesianya itu sekitar ada 40 orangan gitu.
Nah, kebetulan di tahun kemarin itu sebagian besarnya lulus.
Dan sisanya tuh di Rostov ini orang Indonesianya tuh cuma ada sekitar 9 orang.
9 atau 10 orang gitu.
Yang di mana tuh jadi kita mau nggak mau ya harus apa ya, saling ada gitu kan.
Kayak udah keluarga gitu.
Kita cuma punya kita aja nih bersepuluh gitu.
Jadi dari kemarin sih kita kebetulan selama bulan puasa ini kita udah dua kali ngadain bukber gitu.
Yang satu bukbernya di luar.
Yang satunya bukbernya di asrama.
Kebetulan kita semua tuh 10-10-nya satu universitas nih. Di tahun lalu tuh beda-beda universitasnya gitu.
Tapi di tahun ini kita satu universitas semua.
Jadi kita buka bersama gitu.
Buka bersamanya yang pertama itu di luar.
Itu buka puasa di hari pertama.
Terus habis itu beberapa yang ada di layar itu yang puasa selanjutnya.
Buka puasa selanjutnya itu di asrama bareng-bareng gitu.
Ya walaupun makanannya sederhana gitu.
Yang penting kekeluargaannya gitu sih sebenarnya.
Oke, makanannya tuh apa?
Makanan Indonesia atau ada makanan khusus yang dibeli di sana atau apa, Mbak?
Kalau misalnya makanannya sih sebenarnya lebih ke
karena seadanya banget gitu kan
Kita sih sebenarnya pengennya tempe goreng ya sama sambel gitu kan.
Tapi kebetulan waktu itu.
Iya, jadi kita cuma pakai saus yang biasa aja gitu.
Saus yang ada di sini gitu.
Dicampurin supaya pedes banget aja gitu yang penting gitu.
Sebenarnya pengennya sih sambel ya.
Sambal terasi kayaknya enak ya.
Benar-benar selain sambal terasi.
Kira-kira apa lagi yang paling dirindukan sekaligus juga apa ya?
Suasana yang paling dikangenin begitu dengan menjalankan ibadah di Indonesia apa sih?
Yang paling dikangenin tuh sebenarnya.
Wah, kayaknya semua makanan Indonesia aku kangen banget ya, karena kebetulan
Aku kan udah.
Aku udah hampir 5 tahun di Rusia ini gitu kan. Ah.
Jadi tuh dan itu sama sekali nggak pernah pulang ke Indonesia.
Dari pertama kali aku datang sampai sekarang.
Ya, jadi aku kalau ditanyain sama aku.
Yang paling dikangenin apa?
Pasti yang aku kangenin banyak banget gitu.
Hampir semua makanan Indonesia kayak aku kangen.
Tapi kalau misalnya dari keadaannya.
Maksudnya kayak dari situasinya kira-kira kegiatan apa yang aku pengen ini itu kayak.
Aku kangen banget nyari takjil.
Karena di sini nggak bisa nyari takjil.
Padahal kalau kita di sini setiap hari nyari takjil agak suka gemes karena macet. Iya.
Tapi di sana ketika jauh malah rindu ya, Mbak, ya. Oh iya, Ya.
Banget sih. Oke.
Mbak Rina, terima kasih banyak ya atas perbincangannya.
Semoga skripsinya lancar, cepat selesai, cepat kembali ke Indonesia.
Nanti ketika sampai sini kita bisa lah makan-makan sambil.
Nanti saya kasih deh sambal terasi buat Marina ya.
Terima kasih banyak, Mbak. Selamat berpuasa.
Ya.
Siap, terima kasih.